Ibu jangan terpengaruh.
Tapi kalau yang Edo katakan itu benar,
Berarti apa yang kamu lakukan sama Edo
Sama persis seperti apa yang dilakukan oleh almarhumah mama kamu sendiri.
Sama-sama tega menjauhkan anak kalian dari ayah kandungnya sendiri.
Kenapa kamu tega melakukan hal yang sama?
Seperti apa yang mamah kamu lakukan.
Penting. Karena
Begitu cepat katakan apa yang mau kalian sampaikan.
Kamila ke sini cuma mau menyampaikan kalau Kamila sudah tes ginjal Mila lagi, Pak.
Dan Kamila minta doa ya, Pa.
Agar hasil tesnya cocok untuk Papa.
Dan Mila mohon Papa mau bersabar menunggu hasil tes Mila keluar.
Kamila, terima kasih kamu masih peduli sama Haris.
Tapi sepertinya itu sudah tidak perlu lagi.
Karena Haris telah mendapatkan donor ginjal yang lebih potensial.
Mila tahu kok siapa pendonor yang potensial itu.
Itu Edo kan, Yang?
Mila tetap akan mendonorkan ginjal Mila untuk Papa.
Walaupun ada pendonor lain yang mungkin ginjalnya cocok untuk papa.
Karena Kamila yakin hasil ginjal Kamila pasti akan jauh lebih cocok daripada hasil ginjalnya Edo.
Jadi Mila mohon, Papa mau bersabar menunggu hasil tes Mila keluar ya, Pa.
Papa mau kan, Pa?
Mila mohon biar Mila aja yang menjadi pendonor ginjal.
Kamila, sudahlah, jangan begitu.
Tapi Eyang, Kamila sungguh-sungguh ingin mendonorkan ginjal Kamila untuk Papa, Eyang.
Kamila sungguh-sungguh, Eyang.
Eyang tahu kamu sungguh-sungguh.
Tapi sebelum kamu mengatakan itu, kamu sadari dulu diri kamu sendiri.
Kalaupun ginjal kamu cocok.
Tapi kamu harus menunggu 3 sampai 6 bulan lagi untuk mendonorkannya, Kamila.
Karena kamu harus menunggu kondisi kamu pulih betul.
Baru kamu boleh mendonorkannya.
Begitu kan, Fadil?
Kamila, kami tahu niat kamu sungguh-sungguh.
Tapi kami tidak mau merepotkan kamu.
Dan Haris lebih baik tidak menunggu selama itu.
Jadi, mumpung ada ginjal Edo yang sudah pasti cocok dan dia dinyatakan sehat.
Kenapa tidak kami terima saja donor dari Edo?
Kalau ginjal Kamila itu lebih baik dari Edo. Kamila yakin, Eyang.
Mila, kamu itu kok aneh banget sih?
Bukan mendukung papa kamu supaya sembuh.
Tapi kamu malah melarang papa kamu untuk menerima donor ginjal dari Edo.
Edo mau menolong papa kamu daripada Fadil yang melarang kamu ketika kamu mau menolong papa kamu.
Bu, apa-apaan sih?
Sebenarnya Kak Fadil itu udah.
Eyang sudah tahu apa yang terjadi antara kamu, Fadil, dan Edo.
Dan dari cerita Edo, Eyang bisa melihat kalau posisi Edo sama dengan posisi papa kamu sekarang.
Sama-sama dipisahkan dari anak kandungnya sendiri.
Bu, apa yang dikatakan Edo itu belum tentu benar.
Ibu jangan terpengaruh.
Tapi kalau yang Edo katakan itu benar,
Berarti apa yang kamu lakukan sama Edo
Sama persis seperti apa yang dilakukan oleh almarhumah mama kamu sendiri.
Sama-sama tega menjauhkan anak kalian dari ayah kandungnya sendiri.
Kenapa kamu tega melakukan hal yang sama?
Seperti apa yang mamah kamu lakukan.
Kamu mau nantinya anak kamu mengalami hal yang serupa seperti apa yang kamu alami sekarang?
Apa ini semua karena Fadil menyuruh kamu?
Sudah, Bu, sudah.
Jangan bahas itu lagi.
Lagi pula saya belum memutuskan apakah saya menerima ginjalnya Edo atau tidak.
Kamu harus menerima donor dari

Karena itu adalah harapan terbesar kamu satu-satunya untuk kamu bisa hidup.
Kamu kan mau menyelesaikan masalah kamu.
Terutama masalah kamu dengan Effendi kan?
Jadi kamu harus sehat.
Kamu harus sembuh.
Karena ibu jadi mulai curiga.
Jangan-jangan Effendi sedang melakukan apa yang dilakukan Fadil terhadap Edo.
Yaitu berusaha menjauhkan kamu, Haris, dari Kamila.
Sama seperti Fadil yang menjauhkan anaknya Kamila dari Edo.
Sudah, Bu.
Sudah.
Menjadi masalah dengan Bu Ambar.
Minta ampun aku.
Sekarang gara-gara dokter Effendi.
Eyang jadi nggak percaya sama Kamila dan juga Kak Fadil.
Kamu jangan terlalu menyalahkan Dokter Effendi.
Kak, boleh pinjam handphonenya Kak Fadil nggak?
Kamila mau mencoba untuk menghubungi Dokter Effendi lagi.
Anda terhubung dengan mailbox. Tinggalkan pesan.
Setelah nada berikut.
Sama aja kayak kemarin, Kak, nggak aktif.
Tapi sekarang ada suara.
Ya udah, kamu rekam pesan kamu aja.
Nanti kalau dokter Effendi menyalakan HP-nya.
Dia pasti bisa mendengar pesan kamu.
Ya udah, Mila coba.
Telepon lagi ya. Iya, Mila.
Terhubung dengan Melbourne.
Liputan Anda telah berada berikut.
Assalamualaikum, Dokter Effendi.
Gue tuh ngerti tau gak sih sama bokap lo?
Bokap lo tuh mau sembuh gak sih?
Edo, kamu nggak boleh gitu sama papi aku.
Kamu tahu kan alasan kenapa papi aku nolak kamu?
Kamu juga salah sih.
Kamu tuh emosian sama papi.
Dan sekali lagi.
Kamu tuh ngebahas masalah Kamila dan anaknya depan papi.
Aku kan udah bilang nggak usah.
Karena kamu itu nggak punya bukti, Edo.
Iya, tapi bokap lo tuh yang bikin gue emosi jadi kayak gitu.
Iya, ya udah, ya udah, ya udah, ya udah.
Kamu sekarang tenang aja ya.
Biar aku yang ngeyakinin papi aku.
Aku yakin kok, lama-lama pasti papi akan mau kalau aku bujuk pelan-pelan.
Dan sebenarnya ada aku pengen tanyain sama kamu.
Apa kamu benar-benar ikhlas ngebantu papi aku?
Karena yang aku lihat dan yang aku dengar,
Sepertinya kamu mengharapkan bantuan balik dari papi aku.
Kamu ingin papi aku membantu supaya kamu bisa mendapatkan kafe.
Gue emang butuh bantuan.
Gue butuh bantuan dukungan bokap lo.
Untuk bisa dapetin Kamila.
Dan yang kedua,
Setelah bokap lo sembuh.
Memangnya kamu butuh bantuan apa dari aku?
Gua butuh lu untuk bantu gua ngedapetin Kava.
Ya kan lu tuh pengacara.
Jadi gimana caranya? Yang penting secara hukum.
Kava tuh bisa dinyatakan sebagai anak gue.
Edo, aku udah pernah ngomong sama kamu.
Kamu ini lemah di mata hukum.
Apalagi kamu gak punya bukti bahwa kamu adalah ayah kandung Kava.
Kamu gak akan mungkin menang secara hukum, Edo.
Ya makanya lo tuh ngebantu gue.
Lu tuh mesti bantu gue untuk bisa mengumpulkan bukti-bukti.
Dan entah gimana caranya.
Posisi gue yang lemah bisa jadi kuat.
Katanya lu pengacara yang hebat.
Masalah kayak gini tuh kecil kan pasti buat lo.
Gua bantu bokap lu.
Dan lo bantu gue.
Hubungan yang saling menguntungkan.
Aku akan bantu kamu setelah papi aku sembuh.